Yayasan Pendidikan Nur Mutiara Makrifatullah di Kabupaten Gowa, Sulawesi Selatan viral di media sosial.
Karena diduga mengajarkan ajaran sesat.
Pimpinan yayasan diduga tidak menganjurkan para pengikutnya untuk melaksanakan sholat lima waktu.
Memakan daging, ikan, serta minum susu.
Pimpinan Yayasan Aliran Bab Kesucian membantah ajarannya merupakan aliran sesat.
Ia berdalih alirannya sama sekali bukan mengajarkan agama Islam.
Saya tanya juga dia dapatnya datanya dari mana.
Itu yang harus dimatikan orangnya itu, apalagi memfitnah begitu.
Kalau dia menuduh tanpa tabayun, tanpa verifikasi, itu fitnah yang kejam.
Saya tidak mengajarkan bab agama, tidak mengajarkan apa itu Islam, enggak.
Yang saya ajarkan bagaimana mau beragama, termasuk bagaimana mau beragama Islam.
Adapun pihak Kementerian Agama dan Majelis Ulama Indonesia Sulawesi Selatan.
Masih melakukan investigasi sebelum mengeluarkan fatwa dan langkah pembinaan bagi para pengikutnya.
MUI Sulawesi Selatan juga masih terkendala karena pimpinan yayasan masih enggan memberikan informasi kepada MUI.
Sudah langsung cross check ke tempat lokasi dan ternyata ditemukan lokasinya memang ada dan tertutup.
Berdasarkan masyarakat yang ada di situ, bahwa tempat itu ada santri-santri yang ada di atas.
Tetapi mereka sendiri tidak tahu berapa jumlahnya.
Yayasan Nur Mutiara Makrifatullah didirikan 2019.
Yayasan ini memiliki kurang lebih 100 orang siswa atau pengikut dan hanya memberikan pendidikan paling lama 3 tahun.
Tim Liputan CNN Indonesia.